Masuk ke laut.
Ini yang makanya saya bilang meminimalisir sampah di laut.
Adalah di pintu masuk sebelum.
Masuk air itu ke laut.
Yang kedua, kalau memang sudah jatuh di laut,
Ada di dasar.
Mau diapain, termasuk mungkin selang apa kabel.
Plastik, plastik, tambang dan sebagainya.
Tidak ada cara lain.
Sekali lagi, tidak ada.
Alat atau cara selain menggunakan.
Tangan untuk mengambil.
Sampah yang sudah berada di dasar.
Kalau sudah masuk ke dalam darah.
Ini metabolisme sel akan terganggu.
Bahkan misalnya bisa jadi.
Ada kemungkinan kanker.
Bukan plastik yang menyebabkan itu.
Tetapi si plastik ini menjadi
Penempel bahan pencemar yang lain.
Mata kita tidak dapat melihat partikel.
Yang terkandung dalam air yang sudah tercemar.
1 liter air.
Di Teluk Jakarta rata-rata mengandung
Ditemukan pada sampel air.
Di berbagai titik di Teluk Jakarta.
Mulai dari muara sungai hingga lautan.
Air inilah yang digunakan.
Warga Teluk Jakarta setiap hari.
Selain Teluk Jakarta.
LIPI sedang memeriksa beberapa sampel air.
Dari perairan Lombok.
Ini umumnya berkisar antara
Yang kami identifikasi itu adalah
Dari berapa liter air?
Liter air. 1 liter.
Dari kedalaman berapa?
Kami mengambil untuk di perairan Sumba itu.
Dari dekat permukaan, yaitu kedalaman 5 meter.
Kemudian kedalaman 50 meter.
Dan kedalaman yang ada di dekat dasar.
Nah, jadi kalau misalnya kita ambil air laut,
Kemungkinan ada kandungan mikroplastiknya.
Tapi kita sendiri nggak bisa melihat dengan kasat mata.
Harus dibuktikan dengan mikroskop setidaknya.
Dan ini yang terjadi di laut Indonesia.
Sampai saat ini penelitian masih terus berjalan.
Masih terus berjalan.
Nah, ini bisa dilihat.
Ada partikel yang warna biru.
Karena ini salah satu contohnya.
Pertama tidak bercabang.
Kemudian warnanya itu akan berbeda dengan tumbuhan.
Kalau misalnya kita lihat dengan mikroskop.
Warna biru mengkilat ini menandakan dia adalah partikel plastik.
Nah, untuk mengecek.
Atau untuk memeriksa analisis lanjutan dari si plastik ini jenis apa.
Kami menggunakan alat Fourier Transform Infrared Spectroscopy.
Dia akan melihat.
Oh, ini jenis plastik dengan polimer.
Atau misalnya polipropilen.
Atau misalnya polimer yang lain seperti itu.
Atau bahkan PVC dan sejenisnya.
Mikroplastik bisa menjadi bom waktu.
Tidak hanya bagi ekosistem bawah laut.
Namun juga bagi manusia.
Mas, kalau yang kita lihat ini dalam bentuk mikro.
Kalau sudah nano dampaknya untuk manusia.
Mungkin kita nggak bisa gambarin sekarang.
Ke depannya kayak gimana ya?
Dalam beberapa tahun ke depan kan yang mikro ini bisa jadi nano di lautan.
Ya, ada kemungkinan memang.
Sangat besar malah kemungkinannya.
Si plastik yang ukuran mikro ini.
Ketika terkena sinar UV, terkena arus, terkena panas dan lain-lain.
Karena di alam dia akan mengecil menjadi ukuran nano.
Itu yang diprediksi banyak ahli polimer yang ada di luar negeri seperti itu.
Nah, kalau sudah masuk ke dalam ukuran nano.
Si plastik ini akan dampaknya ini lebih parah.
Karena kalau misalnya untuk ukuran mikro.
Dia akan menahan pola kerja katakanlah ketika sudah masuk ke dalam saluran pencernaan.
Kan mengganggu saluran pencernaan.
Kemudian penyerapan akan terganggu.
Masuk ke dalam insang juga sama.
Penyerapan oksigen juga akan terganggu kalau untuk masuk ke dalam ikan.
Tapi kalau untuk sudah masuk ke dalam ukurannya nano.
Dia akan masuk ke dalam darah.
Nah, kalau sudah masuk ke dalam darah.
Ini metabolisme sel akan terganggu.
Bahkan misalnya bisa jadi ada kemungkinan kanker.
Karena bukan plastik yang menyebabkan itu.
Tetapi si plastik ini menjadi penempel bahan pencemar yang lain.
Contohnya misalnya plastik ini ketika dia sudah berikatan dengan minyak.
Dalam hal ini adalah salah satu contohnya misalnya polycyclic aromatic hydrocarbon.
Atau misalnya yang berasal dari minyak mentah.
Dia akan terbawa masuk ke dalam tubuh.
Polimernya akan terserap oleh tubuh.
Si plastiknya mungkin bisa dibuang.
Penelitian ini merupakan peringatan bagi kita.
Bahwa saat ini dunia sedang menghadapi masalah besar dengan sampah plastik di lautan.
NASA merekam bentuk sampah di lautan dalam kurun waktu 35 tahun.
Dimulai dari tahun 80-an hingga kini.
Selain memproduksi sampah.
Indonesia menghadapi masalah lain terkait sampah.
Lima kumpulan sampah padat di samudera bermigrasi hingga Laut Indonesia.
Ketika dunia sudah mulai panik menangani sampah plastik di lautan.
Bagaimana dengan Indonesia?
Di beberapa titik ada yang masih bagus.
Seperti di Raja Ampat.
Daerah Indonesia Timur relatif lebih masih baik.
Compare dengan Indonesia bagian barat.
Secara umum boleh dikatakan.
Ya, masih relatif lebih baik lah.
Cuma pada kadar-kadar tertentu memang sudah pada level alarm.
Penelitian yang memang LIPI.
Atau Pusat Penelitian Oseanografi.
Sudah beberapa tahun ini concern terhadap penelitian mengenai mikroplastik.
Ini juga mengindikasikan.
Hasil sementara itu mengindikasikan bahwa.
Memang di sebagian laut Indonesia itu.
Di water column ini mengandung mikroplastik.
Kalau kita cermati pakai mikroskop dan sebagainya.
Ini keadaan di salah satu

Area lamun di kedalaman 1 meter.
Tempat beberapa jenis ikan tertentu bertelur, hidup dan mencari makan.
Kini dipenuhi sampah.
Bagaimana ikan bisa singgah jika rumahnya dipenuhi sampah?
Sampah plastik mendominasi.
Kalau.
ya kawasan itu
sistemnya dilainkan di daerah luminos
yang dibunuh oleh jenis produk api

Mereka pasukan yang memungut sampah Anda.
Jam setiap hari, kapal ini berpatroli mencari sampah yang belum hanyut ke laut.
Tempat saya berdiri ini tadinya lautan, tetapi menjadi dataran solid karena sampah yang bersatu dengan lumpur di muara Kali Adem.
Ini sebagian kecil dari sampah yang sudah berkurang di pesisir Jakarta.
Dan kalau bisa saya gambarkan di sini kebanyakan merupakan sampah plastik.
Sampah-sampah ini mengendap di muara sungai, tapi belum sempat sampai ke laut lepas.
Di sini bisa menjadi gambaran ini akumulasi sampah kita semua dari hulu hingga ke hilir.
Sampah dipindahkan dengan tenaga manusia dan ditampung sementara di kapal, dikumpulkan hingga kapal penuh.
Tebal gundukan sampah hampir separuh bus Metro Mini dengan luas dua kali ukuran bus Metro Mini.
Pada musim hujan, pulau sampah ini semakin luas, meskipun sampah sudah diangkut setiap hari.
Indonesia merupakan negara nomor 2 paling banyak membuang sampah ke laut.
Ini menurut riset Gina Jambek dari University of Georgia pada 2015.
Jambek mengacu pada populasi di pesisir yang berjumlah
Dalam setahun, terkumpullah 1,29 juta metrik ton sampah yang mengalir ke laut.
Dibutuhkan lebih dari 223 ribu truk sampah untuk mengangkut 1,29 juta metrik ton sampah.
Atau, jika diratakan di permukaan, sampah di laut Indonesia dapat menutupi sepertiga luas wilayah Indonesia.
Atau hampir 1,8 juta.
Awal tahun ditandai dengan angin muson barat yang membawa sampah yang sudah hanyut di laut ke arah timur.
Pesisir Jakarta hanya sebagian kecil dari panjang garis laut di Indonesia yang merasakan dampaknya.
Setiap harinya mengangkut berapa sampah bersama tim di sini?
Kalau kita itu ngangkat itu sekitar 75 meter kubik per hari ya.
Sampah yang kita angkat dari laut kita bawa ke Bandar Gebang.
Setiap harinya itu.
Dalam tonase berarti sekitar
Ton itu setiap hari. Bagaimana dengan sampah yang terus bertambah?
Ya memang kalau di musim-musim barat ya memang ada volume sampah yang agak tambah.
Itu berasal dari tetangga kita dari Banten itu pasti karena musim barat.
Gitu ya. Terutama juga di pulau-pulau, di pulau itu pasti diserang karena merupakan teluk Jakarta ini jadi numpuk.
Jadi kalau angin timur itu juga dari Jawa Barat masuknya.
Namun demikian memang agak berkurang ya sampah itu.
Kenapa? Karena sudah ada badan air. Memang agak berkurang saat saat ini sampai itu.
Tapi ya tetap aja lah, belum bisa kita ambil semuanya, pasti lebih banyak yang datang daripada yang kita ambil.
Tiap bulan, sampah yang diangkat dari Laut Jakarta rata-rata 1.200 ton atau seberat 700 mobil minivan.
DKI Jakarta menghasilkan 84 ribu ton sampah setiap tahun.
Sampah ini termasuk di antara 64 juta ton sampah dari seluruh wilayah Indonesia setiap tahun.
Ini ada perbatasan dengan misalnya Lampung, ya, perbatasan dengan kawasan Banten.
Perbatasan juga dengan daerah pantai utara Laut Jawa.
Terkadang kalau pengaruh musim anginnya ya, banyak sekali sampah-sampah yang terdorong baik dari Bekasi.
Terdorong dari Lampung, terdorong dari kawasan Tangerang.
Sehingga ini juga menjadi PR kami untuk melakukan terus pembersihan-pembersihan sampah yang ada di Kepulauan Seribu.
Kita akui penanganan sampah di Pulau Seribu cukup mahal, tetapi penggunaan bahan bakarnya kan memang cukup berat.
Mengambil kembali sampah kita yang telanjur hanyut ke laut sangat mahal ongkosnya.
Kapal pengangkut membutuhkan 31 ribu liter bahan bakar per hari hanya untuk mengambil sampah di area laut Jakarta.
Ini baru di Laut Jakarta. Bagaimana dengan yang lain?
Taruhan lainnya adalah nyawa. Laut tidak bisa ditebak.
Saat ini, ada 23 kapal dengan 130 orang awak yang mengarungi laut Jakarta untuk memungut sampah kita.
Kesulitan yang dihadapi oleh Bapak bersama dengan tim selama menyelamatkan sampah di sini?
Kesulitan kita itu kalau hujan, ya, kalau hujan memang kita kesulitan karena kita gini, kita ini kan titik kita sampai ke Marunda.
Jadi kadang-kadang angin besar atau ombak gede, kemungkinan ya kita akan memperkecil muatan kita.
Tapi itu angin kena hujan lagi kan, tentu kita harus selamatkan manusianya kan gitu kan.
Jadi kita lihat situasi lah. Jadi memang itu agak sulit kalau ada ombak, hujan itu agak mempersulit.
Pasang tinggi juga akan mempersulit kita untuk ngambil sampahnya.
Ketika sampah plastik dan limbah lain bercampur, warga pesisirlah yang paling dirugikan.
Ikan mati, bahkan air yang mereka gunakan setiap hari bisa jadi sumber malapetaka.
Tempat bermain mereka terkepung sampah, tapi anak-anak tidak peduli seburuk apa kualitas tanah yang mereka pijak.
Anak laki-laki ini usianya baru 5 tahun.
Kata ibunya, setiap malam Ferry mengeluh gatal-gatal.
Setelah seharian bermain, bertemu debu dan sampah.
Mandi seharusnya bisa meluruhkan segala kuman yang menempel di badan.
Tetapi, alih-alih meluruhkan kuman, mandi dengan air di sekitar Kali Adem justru menambah masalah.
Ya dalam satu minggu ya kalau malam aja kalau gatel tuh.
Kalau malam pasti gatel.
Kalau malam tuh gatel-gatel.
Tapi ya namanya juga anak-anak kalau udah tidur ya udah berhenti.
Kalau bangun baru bilang nih gatel gitu.
Airnya rasanya asin.
Warnanya kadang hitam, kadang bening, kadang kayak air susu putih gitu.
Ya buat mandi, buat nyuci airnya tuh. Ya buat itu sehari-hari.
Buat mandi sama nyuci, nyuci baju, nyuci piring. Salah satu sumber air di Kali Adem Muara Angke adalah air tanah yang

Saya bisa gambarkan di sini airnya bening tidak berwarna, tetapi pada kesempatan tertentu karena sudah tercampur dengan limbah hingga mikroplastik, warnanya berubah menjadi kecoklatan ataupun menjadi keputihan.
Tetapi kalau dari segi rasa kita belum tahu rasanya seperti apa.
Saya coba sedikit.
Saya tidak berani minum karena ada sedikit rasa yang aneh dari air mineral jika saya bisa bandingkan rasa dari air di tangki ini dengan air mineral yang biasa kita minum sehari-hari.
Jika dilihat dalam ukuran mikron atau tak kasat mata, air ini mengandung ratusan partikel, sebagian berbahaya.